Kita awali dengan informasi pertama, seorang tahanan di Lembaga Pemasyarakatan Watampone Bone, Sulawesi Selatan.
Tidak bisa melepas kepergian putrinya.
Ia tidak bisa mengantar dan menguburkan putrinya karena belum mendapat izin keluar lapas dari hakim.
Alga bin Rusli, tahanan kasus penikaman yang ditahan di Lapas Watampone, Bone, Sulawesi Selatan.
Hanya bisa memeluk dan menangisi jenazah putrinya.
Pihak lapas tidak memberi izin Alga untuk mengantar dan menguburkan putrinya.
Pihak lapas mengungkapkan proses ini telah sesuai aturan yang ada.
Saat ini Alga masih menjadi tahanan hakim yang sedang menunggu vonis.
Pihak keluarga telah mengajukan permohonan kepada pengadilan.
Namun, hingga menjelang prosesi pemakaman, tidak ada keputusan yang diberikan oleh hakim.
Tidak ada kemudian maksud lapas untuk tidak mengeluarkan.
Tetapi ini hanya terkait dengan aturan yang berlaku.
Karena aturan itu memang mengharuskan bahwa dia tahanan titipan.
Sehingga dia harus ada izin dari pihak penahan.
Kalau itu ada, pasti kami keluarkan.
Pihak lapas hanya berani mengizinkan tahanan untuk menemui jenazah putrinya.
Di halaman lapas karena alasan kemanusiaan. Zulkifli Nasir, Bone.